Kita ke informasi selanjutnya, selain menemukan 5 kombinasi regimen obat COVID-19,
Tim riset dan peneliti Universitas Erlangga Surabaya.
Menemukan potensi obat membunuh COVID-19.
Dari uji tantang ada dua formula stem cell.
Yang mampu mengeliminasi jenis virus COVID-19 yang menyebar di Indonesia?
Temuan ini dipaparkan oleh Rektor UNAIR, Prof. Muhammad Nasih pada Jumat 12 Juni 2020.
Formula temuan ini bernama Hematopoietic Stem Cells.
Atau disingkat HSCS, serta natural killer atau NK cells.
Dari hasil uji tantang yang dilakukan oleh tim riset dan peneliti UNAIR,
HSCS ini mampu mengeliminasi virus setelah 24 jam.
Sedangkan NK cells setelah 72 jam.
Nah, dengan hasil penelitian uji tantang ini,
Kedua stem cell diklaim punya potensi dan juga efektivitas.
Sebagai pencegahan maupun pengobatan.
Sehingga bisa menjadi rekomendasi untuk para dokter.
Dan masyarakat dalam menangani COVID-19 secara cepat.
Pendekatan stem cell.
Dan dua-duanya cukup efektif untuk bisa mengeliminasi.
Mereduksi.
dan juga untuk mengaktifkan virus virus yang ada
Menonaktifkan virus-virus yang ada. Tentu saja dengan tingkat perkembangan yang atau tingkat efektivitas yang kita nilai sangat-sangat bagus.
Dan untuk membahas hal ini bergabung bersama kami ada Dr. Purwati,
Ketua Pusat Penelitian dan Pengembangan Stem Cell Universitas Airlangga Surabaya. Kita sapa.
Selamat sore, Dr. Purwati.
Sore Mbak Puspa.
Oke, dok, bisa dijelaskan kepada kami.
Sejauh apa perkembangan penelitian stem cell?
Anti COVID-19 sampai saat ini.
Seberapa jauh bisa mereduksi gerak dari COVID-19 dalam tubuh manusia?
Ya, terima kasih.
Untuk stem cell di sini yang kita teliti ada dua jenis.
Karena kan banyak macam jenis stem cell.
Yaitu yang pertama HSCS atau hematopoietic stem cell.
Dan yang kedua yaitu natural killer cell.
Jadi seperti tadi sempat disinggungkan bahwa hematopoietic stem cell di sini
Setelah kita lalui uji.

dan lebih bergantung oleh sistem yang lebih bergantung dengan virus
jadi sebagai contoh

Sedangkan untuk yang natural killer cell,
Setelah 72 jam.
Maka virus banyak sekali yang diinaktivasi.
Maka dalam setting ini.
Maka untuk potensi dan kans untuk.
maka dalam setting ini
Covid.
Jadi bisa di sini untuk strategi preventif untuk natural killer cell.
Dan juga untuk studi kuratif yang hematopoietic stem cell. Oke.
Dr. Purwati, sejak kapan penelitian ini dilakukan oleh teman-teman dari tim peneliti di Universitas Airlangga Surabaya?
Sebetulnya kalau untuk NK cell sama hematopoietic stem cell sendiri.
Kita sudah lama ya untuk penelitian di berbagai bidang seperti itu.
Tetapi khusus untuk
Virus SARS.
Kita kurang lebih sudah 6 bulanan.
Sudah 6 bulanan ya.
Artinya uji tantang yang baru saja dilakukan ini juga jadi pembuktian untuk teman-teman di Universitas Airlangga.
Nampaknya bisa ada potensi untuk menjadi anti COVID-19.
Tapi dok, ketika uji tantang ini dilakukan,
Jadi tantangannya yang pertama itu kan baru-baru terdengar ya.
Untuk pandemi yang SARS-CoV-2.
Pertama yang di Wuhan tersebut. Kita
Tantangannya adalah untuk membiakkan atau mengkultur virus.
Karena kalau kita untuk melakukan uji tantang baik obat maupun stem cell untuk mencari efektivitas dan potensinya terhadap daya bunuh virus.
Maka kita harus mempunyai virusnya.
Dan virusnya tersebut harus kita biarkan, kita hidupkan.
Kita cari kecepatan dia bereplikasi atau istilahnya MOI, multiple of infection.
Jadi di situ tantangan kita adalah pembiakan virusnya tersebut.
Tapi alhamdulillah setelah kita melalui proses dan terlebih dahulu kita mengajukan izin etik ke Rumah Sakit Erlangga.
Maka kita dapat sampel virus tersebut untuk selanjutnya kita perbanyak.
Oke, dok, ini dimulai dari 6 bulan yang lalu, artinya belum ada pandemik ini di Indonesia.
Kemudian dari mana genetik itu
Untuk yang genetik, waktu yang di Indonesia kan belum ada, tetapi di dunia kan sudah ada.
Ini uniknya itu di luar negeri itu sudah dijual seperti kayak sintesis-sintesis misalnya.
Antigen SARS-CoV-2.

Oke, Dok, tadi Dokter Purwati sempat menyebutkan ada dua formula yang saat ini dikembangkan, ada hematopoietic stem cell dan juga natural killer.
Kalau melihat reduksinya atau prosesnya berbeda 24 jam dan 72 jam.
Tapi perbedaannya apa yang dirasakan oleh manusia jika nantinya ini memang akan diaplikasikan kepada manusia?
Jadi di sini kalau kita natural killer cell, karena dia fungsinya di sini adalah untuk menginaktivasi daripada virus.
Seperti kita ketahui bahwa natural killer adalah salah satu subset daripada sel imun.
Tetapi berbeda dengan sel imun lainnya.
Kalau sel imun lainnya itu, dia itu mengenali sesuatu yang terinfeksi itu karena adanya suatu sel yang terinfeksi itu mencerminkan adanya suatu namanya MHC di permukaannya.
Nah, kalau misalnya NK cell ini dia uniknya, anehnya, dia walaupun sel yang terinfeksi tidak mengekspresikan MHC,
Maka dia bisa memakan untuk sel itu dan dia juga bisa langsung melalui reseptornya mengikat dari enzim-enzim.
Namanya glikoprotein di dalam virus itu untuk diinaktifkan.
Seperti itu, sehingga dari setting ini maka untuk NK cell kami lebih prefer untuk dijadikan preventif atau pencegahan.
Sedangkan yang hematopoietic stem cell di sini kita perlu culturing atau pengkulturan sekitar 3 sampai 4 hari dan di sini kita setting kuratif.
Jadi diharapkan nanti apabila diberikan, kalau yang NK cell untuk preventif, nanti begitu ada paparan virus,
Maka virus itu bisa segera.
Dilawan secara cepat oleh NK cell ini sehingga tidak sampai menimbulkan suatu manifestasi di dalam tubuh atau sampai positif seperti itu.
Sedangkan yang HSG untuk strategi pengobatan di sini untuk yang orang sudah positif seperti itu.
Oke, Dr. Purwati, apakah ini sudah dikomunikasikan dengan pemerintah daerah misalnya untuk nantinya bisa digunakan, bisa dimanfaatkan?
Atau masih ada periode untuk kemudian penelitian ini harus diteliti lagi, harus dikembangkan lagi?
Dokter? Ya, jadi untuk penelitian ini kami kerjasamanya sama BIN dan juga BNPB.
Jadi kemarin untuk yang ada dua sesi, jadi di sini sebenarnya ada yang sumber autologus dan ada yang sumber alogenik.
Gimana kalau sumber autologus, maka di sini langsung bisa dari orang ke orang itu.
Jadi sebetulnya di aturan Permenkes juga sudah disebutkan untuk yang terkait penyelenggaraan tentang puncak.
Untuk yang alogenik, lah di sini yang publik, maka di situ perlu ada aturan-aturan lagi seperti itu.
Jadi yang sudah bisa digunakan itu yang autologus dari orang untuk orang itu sendiri.
Maksudnya dari orang itu sendiri untuk orang itu sendiri.
Oke baik, Dr. Purwati, terima kasih banyak. Kita tunggu perkembangannya.
Semoga ini bisa jadi titik terang untuk adanya percepatan penanganan COVID-19 khususnya di Indonesia.
Dr. Purwati, terima kasih banyak.